Baik, kami tadi sudah menghadirkan tips J4, JC kalau bahasanya. Apa tuh? JC. WFC.
Tadi ada beberapa tips kan.
Tapi kalau memang kemarin kita juga sudah berbicara sebenarnya sama ahli gizi.
Hanum, Rita Ramayulis katanya memang bulan puasa.
Puasa itu sudah terbukti sehat.
Tetapi terkadang masih salah memilih asupan gizi.
Sehingga menyebabkan sering sekali lemes.
kamu sering lemes nggak kalau puasa
Puasa? Sering sih, nggak puasa sih sering lemes. Puasa makin lemes.
Pasti. Nah,
Makanya itu dia.
Sebenarnya bulan puasa memang tidak hanya menahan lapar dan haus.
Pastinya juga kita ingin puasa kali ini bisa penuh hingga jelang hari raya Lebaran.
Dan salah satunya ialah bagaimana cara kita mengkonsumsi makanan bergizi dan juga berolahraga.
Itu kombinasi yang bagus.
Nah, bagaimana Anda memilah makanan yang sesuai dengan kebutuhan Anda?
Kita akan tersambung dengan koresponden CNN Indonesia, Rama Aryadi.
Rama, selamat pagi, Rama.
Wah, sudah bersama salah satu narsum yang sudah tidak asing lagi, Mas Erikar Lebang di sebelah Rama ya.
Rama, kita pengen tahu seperti apa sih tipsnya food combining di bulan puasa.
Ini agar tetap bertenaga, ceria, dan berprestasi. Ya.
Selamat pagi Hanum dan juga Rian.
Bukan saya saja nampaknya ya, seperti Rian dan Hanum juga.
Kalau misalnya sahur mungkin sudah merasa makan cukup banyak.
Namun setelah beberapa jam kemudian langsung mungkin merasa lemas.
Mungkin tidak bisa beraktivitas.
Dan ini mungkin disebabkan karena kombinasi makanan yang disantap ketika sahur.
Sebenarnya kurang cocok untuk mensustain level energi kita sepanjang hari puasa tersebut.
Dan untuk mengetahui sebenarnya makanan apa saja sih sebenarnya yang pantas dan cocok.
Untuk disantap saat sahur supaya kita dapat terus beraktivitas.
Dan seperti kata Hanum sebelumnya, dapat terus berprestasi hingga nanti waktu berbuka.
Kita akan bergabung dengan pakar food combining kita pada pagi hari ini.
Erika Lebang.
Bang Erik, selamat pagi. Terima kasih sudah bergabung dengan kami pagi hari ini.
Nah, sekarang pertama saya mau ngobrol-ngobrol sedikit soal kebiasaan sahur orang Indonesia nih.
Biasanya orang Indonesia ketika pagi-pagi sahur yang penting itu kenyang.
Nah, sebenarnya ada nggak sih hal-hal yang bisa dilakukan supaya ketika mereka makan sahur,
Tidak hanya kenyang, namun bisa bertahan sepanjang hari.
Apa sih yang sebaiknya
Sebenarnya tinggal dilihat aja sih dua.
I mean, itu sih bukan masalah Indonesia atau apa ya.
Lebih ke sisi naluri manusia aja untuk dia tahu bahwa dia nggak akan makan selama 12 jam.
Ya dia akan berusaha makan sebanyak mungkin.
Masalahnya adalah momen makan sebanyak mungkin itu tinggal dilihat dulu sesuai nggak.
sekarang masalah pagi hari
Gitu. Sekarang misalnya pagi hari.
sistem pencernaan manusia itu belum disiapkan untuk mengkonsumsi makanan makanan berat

Secara biologis, sistem pencernaan.

Jadi kalau dia konsumsi makanan berat ya nggak efektif. Mungkin maunya punya reserve gitu ya, punya punya cadangan yang cukup, tapi tubuhnya tidak punya mekanisme untuk menyimpan makanan dalam.
Mungkin seperti nasi gitu ya, itu kan simple sugar yang sangat mudah dicerna.
Beberapa jam setelah memakan nasi mungkin mereka akan merasa crash gitu kan.
Nah, kalau misalnya menurut Bang Erik nih,
Kalau misalnya sebaiknya ketika kita sedang memulai hari.
Hidangan seperti apa sih yang paling cocok?
Yang bisa membantu tubuh kita bertahan hingga nanti waktu berbuka.
Kalau bicara nasi gampang cerna sih sebenarnya enggak ya. Nasi itu bukan gampang cerna, lebih ke sisi makanan yang
Nasi putih ya, nasi putih itu bukan makanan yang
Gampang cerna. Makanan yang sebenarnya
Justru makanan itu kan beras yang dirusak.
makanan yang sebenarnya justru makanan itu kan beras yang dirusak

Memang dicernanya cepat, tapi nggak mudah.
Karena kemudian gula darah kita naik, tubuh kita kewalahan untuk mengatasi gula darah yang naik secara cepat itu.
Itu dimakan jam di luar jam kayak gini aja udah bermasalah, apalagi dimakan di jam segini.
Nah, kita tinggal lihat aja sih jam-jam segini tuh manusia ngapain gitu.
Logikanya seperti apa?
Nah, di jam-jam seperti ini gitu ya, jam 3, jam 4, jam 5, itu kan momen di mana tubuh sebenarnya sedang menghentikan proses metabolisme malam hari besar-besaran.
Yang biasa terjadi waktu kita tidur.
Nah, waktu itu sedang terjadi prosesnya, proses peralihan selanjutnya adalah apa yang ada dalam tubuh kita yang selesai diproses itu harus dibuang.
Jadi transisi dari metabolisme besar menuju ke proses pembuangan.
Nah, dia nggak cocok untuk mengkonsumsi makanan berat.
Nah, makanya kita pilih makanan yang sesuai dengan
Jam-jam seperti itu.
Kalaupun makan, kalau saya sahur ya saya biasa mengkonsumsi buah-buahan seperti ini, buah-buahan lokal segar.
Tapi kalau belum biasa sahur, ya bisa mengkonsumsi makanan seperti nasi, tapi nasi merah, nasi coklat, beras hitam.
Nah, itu dikonsumsi, kemudian juga lauk pauknya bukan lauk pauk yang membebani sistem cerna seperti protein hewani yang sangat sulit dicerna.
Manusia kan nggak didesain, sejatinya manusia tidak didesain untuk mengkonsumsi banyak protein hewani.
Nah, kalau mau konsumsi ya lebih banyak ke beras merah, sayur-sayuran.
Kemudian mungkin kalau kurang yakin dengan asupan asam amino yang ada di protein, ya bisa mengkonsumsi tempe, tahu, gitu.
Itu jauh lebih ringan dan jauh lebih mudah diperlakukan oleh tubuh sebagai bekal untuk menghadapi.
Hari yang panjang ya berarti ya.
Ya dalam keadaan tidak makan.
Dalam keadaan tidak makan. Berarti kalau bisa dibilang juga kebiasaan saya yang sehari-hari harus ada daging itu sebenarnya harus sedikit direvisi sedikit lah ketika bulan puasa. Karena
harus sedikit harus total direvisi
Harus total direvisi ya.
Kalau nggak ya puasanya nggak akan efektif. Nggak akan.
nggak akan efektif gitu
Nah, sekarang kita di sini ngelihat ada beberapa buah-buahan nih.
Di sini ada belimbing, di sini ada jambu, ada pisang, dan juga ada jeruk.
Nah, buah-buahan seperti ini.
Mungkin orang yang tidak begitu mengerti akan beranggapan ini mengandung banyak banget gula.
Tapi gula-gula seperti ini, gula-gula dari buah seperti ini tuh apakah sebenarnya akan membuat seseorang crash nantinya?
Atau karena mereka adalah gula-gula alami sehingga mereka akan bisa mensustain diet seseorang selama berpuasa.
Kesalahan fatal, eh bukan kesalahan fatal ya.
Kesalahan salah kaprah lah ya, yang akhirnya jadi salah fatal.
Ya, melihat segala sesuatu ini dalam dalam.
Dalam kerangka berpikir yang kelewat apa ya, kelewat rumit, tapi di sisi lain juga kelewat sederhana gitu.
Yes, manis, tapi kan mereka tuh dilengkapi.
Serat ini bisa untuk memenuhi usus kita gitu ya, supaya ususnya mudah dipijat, supaya makanannya gampang bergerak.
Di sisi lain ada serat yang kasat mata yang sifatnya untuk bisa berfungsi seperti spons.
Karet sponge gitu, untuk menahan supaya gula darah kita nggak
Buah-buah seperti ini aman aja selama dikonsumsi dengan cara yang benar.
Nah, Kalau dikonsumsinya habis makan berat,
buah gula nggak usah ya

Sama juga ya jadinya ya. Nggak usah ini semua segala macam makanan yang akan rusak.
Nah, kalau misalnya ada beberapa orang kan yang mungkin tidak begitu suka dengan buah gitu.
Nah, tadi sudah dibahas soal bagaimana protein hewani itu lebih sulit dicerna sehingga
Mungkin sebaiknya dikurangi ketika saat berpuasa.
Nah, kalau misalnya dengan sayur mayur juga pasti sama dong.
Itu kan cukup sulit dicerna.
Tapi apakah itu berarti harus mungkin dikurangi atau mungkin ditambah malah ketika kita sedang berpuasa?
Sayur-sayuran sama sekali tidak sulit dicerna.
Jauh lebih muda.
Walaupun seratnya mungkin bisa dibilang tinggi, namun
Justru serat yang tinggi itu yang membuat makanan gampang dicerna. Ah.
Serat memang tidak dicerna oleh tubuh, tapi serat justru membantu tubuh untuk mencerna makanan.
Terutama waktu dia mendorong makanan lewat usus.
Nah, itu kan salah kaprah yang bikin orang punya pemahaman bahwa sehat itu susah dan apa ya?
Dan mahal dan rumit.
Padahal kenapa? Karena mereka nggak tahu pengetahuan-pengetahuan sederhana seperti itu.
Jadi untuk sebagai pengenalan sekarang.
Jadi buah ditambahkan, protein hewani mungkin sedikit dikurangi.
Namun jangan ke mana-mana dulu, Rian dan Hanum.
Karena setelah ini kita akan kembali untuk mengolah buah-buahan ini menjadi makanan yang bisa dinikmati saat sahur.
Dan juga makanan-makanan ini dapat diolah dengan cara yang cukup mudah sehingga tidak memakan waktu.
Saya kembalikan untuk sementara ini kepada Anda, Rian dan Hanum di studio.
Baik, Rama Aryadi, kita sambut dulu ini ya.